Kan bukan anak tiri Adriana.
Jadi kalau misalnya Tante Marissa ngeliat lo,
Itu kayak gak ngeliat anak tirinya Adriana gitu.
Ya amin, semoga aja semuanya lancar ya.
Nggak usah dipaksa juga nanti dibayar kok ya.
Gimana caranya biar Tante Farah.
Pulangnya dianterin sama papa.
Oh, kita mesti balik lagi ke sekolah ya, Bu?
Mau ada penyuluhan ya, Bu ya?
Oke, segera ke sana.
Kenapa, kenapa? Ada apaan sih? Ada apaan?
Girls, kita kayaknya mesti balik langsung ke sekolah nih.
Karena ada penyuluhan.
Tentang pendaftaran apa kayak.
Masuk perguruan tinggi negeri gitu.
Biar kita diarahin gitu.
Ya udah cus, kita langsung pergi aja sekarang.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Oke, yuk, yuk. Om, duluan ya.
Pi, kan aku gak mungkin ninggalin mereka nih.
Tapi kasian cewek-cewek berangkat sendiri kan.
gak apa apa kan refah temen itu
Tante pulang sendiri gak apa-apa ya?
Ya udah deh, gak apa-apa, kamu hati-hati ya.
Dadah Tante, dadah Om.
Babe semua udah pada pulang.
Berarti aku juga mau pulang ya.
Sebentar, sebentar. Biar.
Biar Be antar boleh?
Aku bisa sendiri.
Ya, jangan, jangan. Kan nggak layak seorang laki-laki.
Membiarkan seorang perempuan pulang sendiri.
Dan ingat, Devara pernah kan?
Jadi izinkan Be membalas kebaikan Devara.
Ya udah deh, boleh. Silakan.
langsung aja dibayar

Mau makan.
Kan gue nanya sebagai teman lu.
Dado baru aja dipukulin sama anak Black Cobra.
Gombale Mukio, very very kurang ajar ya mereka.
Aduh, kesempatan banget nih.
Dado lagi sendiri. Lu yang bantuin, Will.
Mungkin lah gue bantuin.
Gue juga lagi sakit.
Gimana keadaan lu, Dok?
Ah, masih lumayan sakit, Boy.
Perut sama kaki gua.
Mereka mainnya keroyokan sih, Boy.
Kalau sendiri-sendiri mah aku bisa ngelawan juga.
Harusnya nggak harus sampai kayak gini nih.
Aduh, gue jadi ngerasa bersalah nih sama Dado.
Anak BJ nggak bisa diginiin terus.
Bon bener, Boy.
Kita nggak bisa diem terus kayak gini, Boy.
Kalau kita diam terus, yang ada.
Anak-anak BC malah seenaknya kayak gini, Boy.
gua gak terima
gua gak terima
Itu.
lihat dadoh nyepelin
Gua.
Brother gua.
Dia yang nemenin gue di saat gue susah.
Di kondektur angkot gua.
gua harus buat perhitungan sama anak bece

Yan, thank you ya, Yan ya.
Kita nggak bisa diem kayak gini terus, Boy.
Kita harus balas anak BC sekarang juga.

Misalnya kita bales perbuatan mereka.
Nggak akan ada habisnya.
Tapi ini juga gak akan ada habisnya, Boy.
Selama ini kita diem sama mereka, kita di.
Tapi mereka.
Mereka selalu serang kita, mereka selalu ganggu kita.
Sampai kapan kita diem?
Sampai kapan kita diem terus? Hah?
Mereka nggak bisa didiemin gini aja.
Iya, gue tahu.
Kalian tuh kesel sama Black Cobra.
Gue juga sebenarnya kesel.
Pengen hajar mereka juga.
nama klub gitu klub anak jalanan
nama klub itu klub anak jalanan
Polisi gak bakalan respect sama kita.
Berantem, tawuran, ngajak ribut.
Itu gak bagus.
Coba kayak gitu? Mendingan kita pikirin baik baik.
Cari jalan keluar yang lain.
Gak usah sampai ribut sama mereka lah.
Cari jalan keluar yang lain.
Mikirlah, kita kan banyak di sini.
Kiriman kue kejunya.
Kue keju kiriman dari Devara.
Oh, ini kayaknya kerjaannya.
Ternyata waktu itu Cindy sengaja minta bikinin.
Kue keju buat dikasihin ke papinya.
Dasar keponakan jahil.
Saya tidak pernah makan kue seenak itu.
Jago sekali masaknya.
Tapi makasih ya udah nyicip.
Oh, bukan, bukan.
Habis enak sekali sih. Oh.
Gimana dengan buku itu ya?
Kayaknya aku nggak usah bilang makasih deh.
Itu cuma kerjaannya Cindy sama Reva.
Lama banget sih.
Balik jam berapa?
Nggak tahu deh, Bu, Bapak balik atau enggak.
Tapi biasanya balikan, Bu.
Kok balik nanya sih?
Nggak tahu sih, Bu. Tapi kenapa Ibu nggak telepon aja?
Kalau Bapak pulang atau tidak?
Ari, kamu dengar baik baik.
Kamu gak perlu ngajarin saya.
Saya juga akan lakuin itu.
Saya udah nelfon.
Gitu ya, Bu. Terus.
Kepo banget sih.
Kalau saya tahu bapak balik atau enggak.
Waktu saya telepon.
Pas saya telepon, nomornya sudah tidak aktif.
Oh, gitu ya, Pi.
Saya akan tetap tunggu Bapak di kantor.
Kalau misalkan bapak pulang.
Paham? Paham, Bu.
Akhirnya ya, sumpah gue senang banget ya.
Namanya ide kita tuh berhasil.
Bikin bokapnya Reva sama Tante Farah.
Semoga aja bokap lo.
Suka ya sama Tante Farah.
Terus udah gitu bye-bye Mamut.
Supaya gue tuh bener-bener berharap.
Kalau misalnya bokap lo, Re, bisa bener-bener suka.
Sama tante gue terus akhirnya cerai sama Adriana.
Kalau misalnya lo udah cerai sama Adriana.
Kan lo bakal terbebas tuh.
Dari belenggu Adriana, ya kan?
Terus semoga aja nih ya.
Kalau nanti seandainya.
Bokap lo udah sama Tante Farah beneran.
Jadi ngerestuin hubungan lo dan tambah deket sama lo.
Iya kan? Nah, itu juga nih maksud gue.
Kalau misalnya bokap lo sama Adriana.
Udah cerai, berarti lo kan.
Bukan anak tiri Adriana.
Jadi kalau misalnya Tante Marissa ngeliat lo.
Itu kayak gak ngeliat anak tirinya Adriana gitu.
Kayak ngeliatnya Reva gitu.
Ya amin, semoga aja semuanya lancar ya.
Ke heula, ke heula can.
Sih lagi ngendorse.
Aduh, nanti kusut rambutnya.
Emang kudu begitu. Aduh.
Kumaha, bagus tuh?
Pisan geningan. Ih, mana pernah.
Mami endorse yang murah-murah.
Lipstick mahal ya teh.
Mami dapet selusin sih ya.
Terus buat aku gak ada?
Seribu tiga, tidak bagi-bagi, tidak perlu.
Kumpul-kumpul sama itu.
Kadang sih, Mam.
Kalau aku, iya, kalau aku diajak.
Oki nongkrong bareng di basecamp mereka.
Kenapa emang, Mam?
Kamu minta diajak ke.
Untuk ketemuan sama kumpul-kumpul.
sampai jumpa lagi